Bisa dikeluarin dari sekolah. Riva.
Gue mau bercandainnya juga kan gak ada orang. Tapi siapa pun.
Gue bakalan selalu jadi tameng lo.
Gimana kalau dia geger otak?
Aduh, itu semua bisa terjadi tau.
Mana tau kepalanya kebentur waktu jatuh.
Terus lupa dong sama Bella.
Omongan itu doa.
Harusnya kau mendoakannya.
Jangan kau bilang geger otak.
Ya kalau cemas cemas.
Tapi jangan omongan sembarangan dong.
Arin gimana keadaannya?
Sekarang lagi dibawa ke IGD.
Mau diperiksa semua.
Kalian bantu doa ya.
Biar cepat sembuh ya.
Apa Michelle juga?
Ya, bantu doa ya.
Mau lihat separah apa kondisi Arin?
Lu bisa diem dulu gak sih?
Karena gue itu khawatir sama Arin.
Gue juga dibilang sama lo kan bukan gue yang dorong Arin.
Maling gak akan ada yang ngaku.
Kalau maling ngaku.
Penjara udah penuh.
Bel, lo bisa gak sih gak usah jadi kompor?
Kalau lu mau salahin dia.
Lebih baik lu salahin gue.
Karena gue yang sengaja banget.
Maksa dia untuk ke sini.
Gue pengen masalah ini tuh cepet selesai.
Gue pengen kita semua yang ada di sini denger ceritanya Arin, bagaimana kejadian yang sebenarnya, begitu kan, Pak?
Iya, udah.
Kali ini gue setuju sama Dancer Boy.
Kita tunggu aja sampai Arin sadar dan denger penjelasannya.
Dan buat lo, Bel, stop nyalahin Michelle, ya.
Gila ya kalian berdua.
Jelas-jelas kita tahu kok dia yang salah.
Masih aja kalian berdua belain dia.
Eh, kalian bisa diam gak?
Ini rumah sakit.
Kalian itu harusnya mendoakan malah ribut.
Mendingan kita duduk.
Kita doain biar cepat si Aini sembuh.
Jadi berdasarkan dari hasil pemeriksaan yang kami lakukan.
Kondisi kamu baik baik saja.
Tidak ada yang perlu dikhawatirkan ya.
Hanya saja kamu mengalami memar di kepala.
Dan sedikit tergores di bagian tangan.
Oh ya, tapi saran dari kami.
Kalau bisa malam ini.
Kamu kami rawat untuk satu malam.
Karena kami akan melakukan observasi lebih lanjut.
Gue harus bersyukur atau kecewa nih?
Karena baik-baik aja.
Artinya gue gak bisa perpanjang masalah gue sama Michelle dong.
Baik, kalau gitu saya tinggal dulu ya.
Bisa nggak kondisi saya ini dirahasiakan?
Jadi cuma keluarga saya aja yang tahu, Dok, keadaan saya.
Loh, memangnya kenapa?
Kondisi kamu saat ini kan baik baik saja.
Tidak ada masalah.
Sebenarnya kondisi saya kayak gini karena ada yang nyelakain saya di sekolah, Dok.
Kalau misalnya orangnya tahu saya baik-baik aja.
Yang ada nanti saya dicelakain lagi, dok.
Saya gak mau.
Oh ya, kalau memang kondisinya seperti itu, sebaiknya kamu laporkan saja.
Kepada pihak kepolisian.
Saya baru akan bicara.
Bicarain itu nanti, dok.
Sama orang tua saya.
Jadi saya mohon banget buat dokter rahasiakan ini ya, dok.
Kalau memang ini sudah menjadi kemauan dan keputusan kamu.
Kami tinggal mengikutinya saja.
Ya sudah, saya tinggal dulu ya.
Maaf, apakah di sini ada dari keluarganya Arin?
Dok, gimana keadaan teman saya ya, dok?
Baik-baik aja kan, Dok?
Tapi saya mau bicara dengan keluarganya Arin.
Saya temen deketnya Arin, Dok.
Sahabatnya sendiri dan udah kayak keluarga juga kok, Dok.
Kasih tau ke kita aja ya, Dok.
Untuk membicarakan kondisi Arin, saya harus bicara dengan keluarganya.
Begini, Pak Dokter.

Di dalam, Pak Dokter.
Tapi tolong jangan terlalu lama karena Arin harus istirahat total.
Iya. Ya sudah, saya tinggal dulu ya.
Terima kasih, dokter.
Lo lihat sendiri kan?
Lo tau keadaan Arin seburuk apa?
Sampai dokter sendiri.
Gak bisa ngasih tau kita keadaannya gimana.
Awas lo ya kalau sampai lo kabur dari masalah ini.
Bel, lo jangan berasumsi dulu dong.
Masih sempet-sempetnya lo belain Michelle?
Emang lo dapet apa sih dari dia?
Ada kan?
Itu udah serangku bilangnya sama kau.
Kau jangan gampang emosi macam itu.
Saya setuju dengan Aldino.
Jangan apa-apa berasumsi yang buruk.
Tapi bagaimana kita berpikir positif.
Biar kita tunggu nanti kabar dari dokter maupun pihak keluarga.
Jadi kau jangan asik emosi kali kau.
Saya duluan ngeliat Arin ya, Pak.
Kalau Arin beneran gawat.
Masalah ini bisa jadi panjang dong.
Lo tenang aja, Sel ya.
Kamu gak usah dengar kata-kata Bella, Sel. Enggak. Kata.
Pokoknya lu tenang aja, gak usah takut.
Karena gue akan selalu backup lo, oke?
Tenang aja, Sel. Kalian bisa stop gak sih di sini?
Ini tuh waktu yang gak tepat buat berantem, tau gak?
Suara pelan-pelan, jangan kencang-kencang begitu dong.
Tolong jangan bikin keributan di sini.
Karena mengganggu ketenangan pasien di rumah sakit.
Maaf ya Pak.
Lu duluan lah.
Gue harus pura-pura menderita banget kalau ada yang jenguk gue di sini nanti.
Biar masalah ini bisa jadi masalah besar.
Dan gue berharap karena masalah ini juga Michelle bisa dikeluarin dari sekolah.
lo nunggu aja